Kereta LRT Jabodebek merupakan buatan PT Inka, perusahaan plat merah yang memiliki pabrik di Madiun.
Memiliki beban gandar 12 ton dengan material aluminium alloy.
Dari segi kapasitas, satu rangkaian kereta LRT Jabodebek terdiri dari 6 gerbong kereta.
Satu rangkaian kereta mampu menampung sebanyak 740 penumpang.
Yang terdiri dari 174 penumpang duduk dan 566 penumpang berdiri.
Jika kereta dalam kondisi penuh, LRT Jabodebek dapat menampung hingga 1.308 penumpang dalam satu kali perjalanan.
Kemudian dari sisi kecepatan, LRT Jabodebek memiliki kecepatan maksimum 80 km per jam.
Sedangkan kecepatan desainnya bisa mencapai 90 km per jam.
Adapun jarak waktu kedatangan antar kereta atau headway sekitar

Headway ini dapat diperpendek lagi jika melihat kemampuan sistem LRT Jabodebek.
Yang mampu memperpendek jarak waktu hingga 1,5 menit.
Kondisi ini bisa berjalan jika jalur lain sudah dibangun dan bisa dijalankan.
Seperti armada kereta ditambah.
Saat ini PT Kereta Api Indonesia Divisi LRT Jabodebek sudah menerima 29 rangkaian LRT.
Dari total 31 rangkaian yang diproduksi oleh PT Inka.
Sebagai sebuah moda transportasi terbaru yang dimiliki warga Jakarta.
Jakarta dan sekitarnya, LRT Jabodebek memiliki sejumlah teknologi canggih.
Antara lain didesain menggunakan tingkat otomasi Grade of Automation atau GOA.
Level 3 yaitu menggunakan sistem driverless atau tanpa pengemudi.
Pada sistem ini pengoperasian LRT dikendalikan oleh OCC atau Operation Control Center.
Tidak ada masinis di dalam kereta, namun tetap ada petugas yang berjaga.
Untuk kondisi darurat.
Teknologi lain yang digunakan adalah konstruksi LRT Jabodebek dilengkapi dengan teknologi U-shape girder.
Yaitu teknologi girder berbentuk U.
Kelebihan teknologi ini adalah lebih cepat dalam proses pembangunannya.
Selain itu, bentuk yang langsing dan tipis sesuai dengan kondisi Jakarta yang lahannya terbatas.
U-shape girder juga dapat mengurangi polusi suara saat LRT beroperasi.
Karena girdernya bersifat meredam suara.
Konstruksi LRT Jabodebek dipastikan aman dari gempa karena teknologi U-shape girder yang tahan gempa.
Selain itu juga terdapat tambahan lead core rubber bearing yang dipasang pada struktur proyek.
Teknologi ini meningkatkan ketahanan struktur dalam menghadapi resiko gempa bumi.
Karena komponen bantalan mencakup karet dan baja, sehingga dapat meredam getaran dan menurunkan respons guncangan.